Berbeda dengan calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno yang rutin melakukan dialog kewirausahaan di setiap kampanye.
Selain itu, Sandiaga juga gemar melibatkan kalangan milenial serta emak-emak dalam berkampanye.
Gerakan kewirausahaan merupakan salah satu gaya kampanye andalan dari calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Hampir separuh kegiatan kampanye Sandiaga yang juga seorang pengusaha ini merupakan mentoring dan dialog entrepreneurship.
Jadi dari segi jumlahnya saja, yang kalau kita bisa sentuh dengan entrepreneurship, milenial ini akan jauh lebih tertarik pada politik.
Selain mengedepankan isu ketenagakerjaan yang juga merupakan isu utama dalam debat Cawapres pada
Maret mendatang, Sandiaga juga kerap berkampanye di kalangan milenial yang diyakini Sandi memiliki peran besar dalam kewirausahaan serta politik Pilpres 2024.
Seberapa penting peran milenial dalam entrepreneurship? Karena Bapak kan kampanyenya selalu mengenai UMKM. Silakan.
Milenial juga mengelola bisnis di bidang online untuk pariwisata.
Jadi sangat penting.
Milenial ini dan khususnya untuk membangun ekonomi kita.
Pilpres mungkin hanya bicara tanggal 17 April, tapi masa depan Indonesia ada di tangan milenial.
Saya ingin menggugah mereka.
Politik itu kepentingan sesaat, betul?
Politik itu hanya kepentingan sesaat, tapi kita memperjuangkan ekonomi rakyat, memperjuangkan anak-anak muda kita jauh lebih besar yang menjadi pengaruh bagi masa depan Indonesia.
Seberapa penting juga peran milenial, khususnya ini kan golput juga dikhawatirkan semakin meningkat.
Nah, milenial-milenialnya harus kita ajak.
Apa pun pilihannya, ya tentunya apa pun preferensi politiknya, mereka harus datang ke TPS untuk memilih.
Karena kalau milenial tidak memilih, akhirnya masa depannya tidak ditentukan oleh milenial sendiri.
Sejak mencalonkan diri sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta, Sandiaga Uno sudah mengkampanyekan OKOC.
Yang kemudian diklaim Anies Baswedan sebagai program yang berhasil diterapkan dalam 100 hari kepemimpinannya selama menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Hal ini pula yang menjadi keyakinan Sandiaga Uno untuk mentransformasikan OKOC Jakarta ke OKOC nasional.